Imbas anjloknya kereta api Commuter Line jurusan Manggarai menuju Stasiun Sudirman ini membuat penumpukan penumpang di Stasiun Manggarai.
Sejumlah penumpang memilih untuk turun dan beralih ke transportasi lain.
Hal ini membuat penumpang kecewa dengan pelayanan PT KCJ.
Penumpukan penumpang terjadi di Stasiun Manggarai, Jakarta Selatan.
Pihak PT Kereta Commuter Line menyediakan kertas keterlambatan untuk para penumpang yang bekerja.
Agar diberikan ke kantor-kantor tempat mereka bekerja.
Dan salah satu penumpang mengatakan dirinya kecewa dengan pelayanan yang diberikan oleh PT Kereta Api Commuter Line.
Karena tidak ada pemberitahuan terkait kereta anjlok.
Sehingga membuat dirinya yang bekerja di kawasan Tanah Abang, Jakarta Pusat menjadi terlambat.
pihak pt kereta komuter line menyediakan kertas keterlambatan untuk para penumpang yang bekerja